Good morning, kita awali informasi pagi ini dengan kabar terbaru mengenai peluncuran Jagat Sinema Bumi Langit jilid pertama.
Gundala akan menjadi jagoan pembuka semesta ini pada 29 Agustus nanti di bioskop.
Kemudian diikuti sederet karakter jagoan yang difilmkan hingga 5 tahun mendatang.
Aktor dan aktris ternama tanah air akan bergabung dalam fase pertama Semesta Bumi Langit.
Di antaranya ada Chelsea Islan sebagai Tira, Pevita Pearce sebagai Sri Asih, Chicco Jerikho sebagai Godam,
Nicholas Saputra sebagai Aquanus, Dian Sastrowardoyo sebagai Dewi Api, dan Mandala yang diperankan Joe Taslim.
Proyek Jagat Sinema Bumi Langit ini dimaksudkan untuk menjadi showcase untuk talenta-talenta terbaik Indonesia di perfilman.
Baik di belakang layar maupun di depan layar.
Jadi untuk memilihnya kita pilih para aktor dan aktris.
Yang dari segi skill acting mereka yang terbaik di Indonesia saat ini.
Sang pemeran Gundala, Abimana Aryasatya berharap Gundala bisa menjadi standar penentu film-film setelahnya. Gak ada yang bisa diharapkan di Jakarta ini, San. Ntar juga satu negara hancur pada bunuh-bunuhan. Lihat aja deh.
Babat alas ya, bikin jalan pertama ya.
Dan kayaknya ini harus berhasil, ini harus jalan biar yang lainnya juga akan jalan.
Dan gue rasa kalau kita bisa ngasih benchmark.
Si Gundala bisa ngasih benchmark tertinggi dalam apa pun itu ya, dari kreatif, dari bisnisnya kalau bisa ngasih benchmark tertinggi.
Gue yakin yang lainnya akan bisa lebih baik lagi.
Jagat Bumi Langit memiliki lebih dari 1.000 karakter yang terbagi menjadi empat era.
Yaitu era legenda, jawara, patriot, dan revolusi.
Setelah Gundala, film selanjutnya yang sedang dalam tahap praproduksi adalah Sri Asih.
jangan lupa like share dan subscribe ya